Enggak, itu mah urusan Ujang.
Bu Haji tahu nggak?
Barusan kamu kirim foto?
Bantu cari yang perempuan.
Iya, Bu Haji. Terima kasih.
Sudah saya sebar fotonya ke 10 orang.
Bahwa ada orang goreng ikan.
Kang Idris mengingatkan saya.
Bukan untuk memimpin perang.
Dengan apa pun gerakan Jamal.
Jangan masuk dalam permainan Jamal.
Jangan mengambil tindakan sendiri.
Halo?
Gimana?
Barusan ada kejadian malu maluin.
Johnny berantem sama temennya.
Johnny itu selama ini aku anggap lucu.
Penampilannya lucu kayak beruang madu.
Kalau beruang madu yang lucu itu.
Ternyata bisa ngamuk.
Katanya gara gara aku.
Nggak tahu, nggak jelas, nggak ngerti.
Nyiksa teman kerjanya.
Prita itu siapa?
Karyawan di kantor tempat Joni kerja.
Johnny naksir Prita.
Johnny cemburu sama temennya.
Jadi Joni berantem gara-gara perempuan.
Baru naksir, belum jadi pacar.
Kang Mus perlu tahu nggak?
Gak usah, nanti dia malah marah.
Yaudah kalau gitu mah.
Makan buburnya dulu, habis ini minum obat.
Tadi yang masak ikan asin siapa ya?
Tetangga kayaknya mah.
Tetangga yang mana ya?
Mau tahu aja.
Sekarang mah yang penting Akang sembuh dulu.
Gak usah mikirin kerjaan.
Gak usah mikirin dulu soal rencana Akang mau beliin rumah buat Nining.
Kita makan dulu yuk.
Harus ada yang tetap standby di sini.
Kamu duluan aja.
Tapi gimana Akang bisa beliin rumah buat Nining?
Kata Kang Mus.
Akang nggak boleh balik lagi ke terminal.
Kalau nggak balik ke terminal.
Kan uang buat beli rumah kita masih kurang.
Ya udah, saya pergi dulu.
Selamat siang. Ada.
Ke kantor. Halo?
Makannya sudah.

Bantuan kamu. Kita ketemu di markas kecil.
Siap, Bos.
Bang.
makannya sudah belum
baru mau nambah
Bang.
saya perlu bantuan kamu
kamu mau ke kantor

Iya.
kita ketemu di markas kecil
Permainan akan semakin menarik.
Pilih salah satu aja.
Harganya berapa nih?
Harga buku rata-rata emang segitu.
Nggak jadi aja deh.
Terima kasih, Om Ubed.
Beli ini ah.
Kamu kan ke sini mau beli buku bimbingan UN.
Kenapa malah beli komik Jepang?